Dengan janjiku, aku Prabu Amukmarukul.
Sang penguasa Japura tidak akan pernah mengingkari janji.
Tenang saja, Mahesa. Kita tinggal tunggu waktu yang tepat untuk membunuh musuh besarmu, Raden Kian Santang.
Awas kalau sampai kau ingkar janji. Amuk maruk.
Mudah-mudahan dengan sholawatan itu semua malaikat pun ikut sholawatan.
Ngedoain Raden sama Ibunda Ratu.
Rasulullah SAW juga bersabda.
Siapa orang yang bersolawat kepadaku satu kali.
Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bersolawat juga.
Kepadanya 10 kali.
Benar, Paman.
Mudah-mudahan dengan kita bersolawat kepada baginda Rasulullah SAW.
Kita dijauhkan dari mara bahaya, termasuk Ibunda Ratu.
Kalau begitu kita sholawat sama-sama, Paman.
nyai udah sadar
Jangan banyak bergerak karena Nyai masih sakit.
Aku di mana?
Ini di rumahku, Nyai.
Aku menemukan Nyai di dasar jurang.
Aku tidak ingat apa-apa.
Aku juga tidak ingat siapa.
Aku.
Jangan sedih.
Ada aku yang akan menemani Nyai.
Terima.
Belum pernah aku dipeluk seperti kayak gini.
Andalkan Nyai menjadi ibuku.
Pasti aku bahagia sekali.
Aku harus habisi orang tua ini sekarang juga.
Aku

Senurjati sebentar lagi.
Jantungmu, Senurjati, akan berhenti selamanya.
Aku bisa kembali ke Pajajaran dengan tenang.
Orang yang tahu.
Rahasia Raden Walang Sungsang.
Ini sudah aku singkirkan.
Tinggal aku mencari alasan di depan Rai Prabu Siliwangi.
Jangan lupakan janji.
Kamu jangan khawatir.
Aku tidak akan pernah lupa dengan janjiku.
Sang penguasa Japura tidak akan pernah mengingkari janji.
Tenang saja, Mahesa.
Kita tinggal tunggu waktu yang tepat.
Untuk membunuh musuh besarmu, Raden Kian Santang.
Awas kalau sampai kau ingkar janji.
Aku mau ikutan ah, nabrak mulu sih. Kenapa guru berhenti?
Paman, kita.
Sudah lelah. Benar, Paman. Iya. Hari sudah malam dan kita sudah lama di perjalanan. Kita tidur dan.
Kenapa nggak ada dahan yang rendah dan terjangkau sih?
Heh, ngapain atuh kamu teh cari-cari dahan? Paling juga kamu mah kalau naik tuh nggak bisa turun. Udah.
Tidur di bawah saja. Nggak mau ah, ntar kalian ganggu lagi. Ganggu nenek-nenek kecil gini.
Mana Ki Aman? Saya di sini aja lah, jagain Raden.
Aku harus segera menyusup ke Pajajaran untuk membunuh Raden Walang Sungsang.
Tapi jika Siliwangi tahu ada yang mengubah Walang Sungsang, dia tahu aku masih hidup.
Dan dia pasti mencari aku. Itu tidak boleh terjadi.
Kian Santang, apa yang dikerjakannya di tempat ini? Dia terlihat sedang lemah. Ini.
Kesempatanku untuk membunuhnya.